Informasi pertama kita awali dari aksi perampokan oleh pelaku bersenjata api terjadi di Bank Arta Kedaton Makmur, Bandar Lampung pada Jumat pagi tadi.
Tiga orang dilaporkan terkena tembakan termasuk karyawan dan security bank.
Peristiwa perampokan dengan aksi penembakan ini berlokasi di Jalan Laksamana Malahayati, Kota Bandar Lampung.
Kabid Humas Polda Lampung Kombes Zahwani Bandra Arsyad mengatakan.
Kronologi penembakan bermula saat terjadi upaya tarik-menarik tas berisi uang yang dipegang Sapam.
Pelaku kemudian mengeluarkan senjata air softgun di balik baju dan langsung menembakkan ke arah satpam.
Lalu kemudian menembakkan kembali ke satpam lain dan karyawan bank.
Setelah melakukan aksi penembakan, pelaku berusaha melarikan diri.
Namun aksinya berhasil dihadang nasabah, karyawan dan juga warga sekitar.
Korban dalam peristiwa perampokan langsung dilarikan ke rumah sakit.